Seorang pedagang makanan di Purwakarta, Jawa Barat menyediakan makanan gratis setiap hari Jumat.
Lontong sayur, kupat tahu, dan soto ia bagikan kepada siapa saja yang datang ke tempatnya berjualan.
Hal ini ia lakukan untuk kedua orang tuanya yang telah tiada dan sebagai wujud syukur setelah sempat bangkrut.
Keluarga Heri Suhendi setiap hari sibuk mempersiapkan makanan untuk dijual.
Di rumah kontrakan yang berlokasi di Kampung Simpang Nagri Kidul, Purwakarta, istrinya memasak bumbu dan membungkus makanan.
Pria berusia 55 tahun yang biasa disapa Abah Heri ini adalah warga asli Jakarta yang telah tinggal belasan tahun di Purwakarta.
Setiap hari pukul 7 pagi, Abah Heri mendorong gerobaknya menuju pinggir jalan raya Kapten Halim tempatnya berjualan.
Beberapa bulan terakhir setiap Jumat, Abah tidak berjualan melainkan membagikan makanan.
Dagangannya, lontong sayur, kupat tahu, dan soto secara gratis.
Belum lagi Abah selesai membuka warungnya, sejumlah pelanggan sudah menunggu.
Agar pelayanan lancar, semua makanan sudah dibungkus per porsi.
Di warung, Abah tinggal menambahkan bumbu.
Makanan gratis yang disediakan sebanyak 200 porsi itu habis dalam 3 jam.
Sebenarnya kita bukan lihat gratisnya ya, tapi lihat sedekahnya.
Karena di situlah nilai lebih dari warung ini.
Walaupun ya mungkin tidak seberapa, tapi dengan adanya sedekahnya berkahnya luar biasa, insya Allah. Berarti Bapak
Setuju dengan aksi?
Harga satu porsi makanan di sini Rp10.000.
Tapi Abah ikhlas jika pembeli membayar kurang.
Pada hari ia menyediakan makanan gratis, Abah Heri menyiapkan 200 porsi.
Padahal pada hari biasa ia hanya menyediakan 70 porsi.
Bagi Abah Heri, membagikan makanan gratis adalah caranya mencari kebaikan.
Orang tuanya yang telah tiada.
Ini juga sebagai wujud syukur kepada Tuhan.
Karena usahanya berhasil bangkit lagi setelah bangkrut beberapa tahun silam.
Selama Ramadan, Abah tidak berjualan ataupun membagikan makanan gratis pada pagi hari.
Ia hanya akan berjualan pada malam hari.
Jika kelak memiliki rejeki lebih banyak, Abah berencana menyediakan makan sahur gratis.
Untuk kelanjutannya mungkin insya Allah.
Kalau dikasih umur panjang juga dikasih.
Allah diberikan rezeki yang rada ini.
Insya Allah rencana ya bulan puasa tiap Jumat juga kita adakan.
Istilah sahur gratis gitu.
Sebelum berjualan makanan, Abah Heri berdagang sembako dan nasi uduk di Pasar Simpang.
Tetapi ia bangkrut karena terlilit hutang.
Ia berjualan makanan sejak 2000.
Dian Firmansyah, Purwakarta.